Nah, jika Anda ingin menikmati keindahan alam bawah laut sambil menunggu matahari terbenam,
Pulau Maratua di Kalimantan Timur bisa menjadi alternatif tujuan liburan Anda.
Bahkan dengan jerihnya air laut membuat Anda tidak perlu berenang.
Untuk menikmati berbagai jenis ikan di sepanjang dermaga.
Pulau Maratua di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur menawarkan tempat yang indah untuk dijelajahi.
Untuk bisa menikmati keindahan bawah lautnya, pengunjung tidak perlu mencari spot yang jauh.
Ikan berbagai jenis langsung bisa terlihat di bawah dermaga.
Dan bagi yang tidak ingin berenang, tersedia perahu bagi yang ingin berkeliling di sekitar pantai.
Untuk keindahannya luar biasa, nggak kalah kita dengan luar-luar negeri.
Apa isinya membuat Bapak menarik tuh? Tertarik?
Yang kedua, di bawah lautnya itu luar biasa.
Maratua itu terkenal dengan
Destinasi wisatanya, underwaternya, terus karang-karangnya juga masih sebagian terpelihara.
Setelah puas berenang dan bermain dengan ikan, wisatawan bisa menunggu matahari terbenam di dermaga.
Suasana hening dan deburan ombak seiring air laut pasang menawarkan sensasi berbeda.
Tempat ini cocok untuk Anda yang ingin merencanakan bulan madu.
Dan Tuhan, aku merasa blessed.
Banget bisa dikasih kesempatan melihat tenggelamnya matahari di Maratua.
Pertama kalinya di Maratua dan welcomingnya begini, luar biasa.
Pulau Maratua merupakan salah satu dari 31 pulau di Kepulauan Derawan yang berbatasan langsung dengan Malaysia dan Filipina.
Untuk ke Maratua, pengunjung harus menempuh perjalanan laut menggunakan kapal cepat sekitar 3 jam dari Tanjung Redeb.
Pulau ini juga sudah memiliki bandara yang dapat didarati pesawat jenis karavan dan bombardir.
David Andriawan, Kabupaten Berau.